Pertanyaan teman media, kritik teman media itu adalah bahan untuk saya jawab, untuk saya harus menjelaskan.
Kita semua harus bangga jadi orang Indonesia. Ya.
Kita kritik bangsa kita, tapi kritik yang membangun.
Jangan kritik merasa semua jelek, semua jelek.
Kalau jelek pindah aja kalau dari Indonesia ini.
Saya suka kesel juga kadang-kadang bilang ini kurang, ini kurang.
Aku tanya juga, kulihat, saya lihat sekarang, dulu waktu dia jadi pejabat apa kerjanya?
Kan sekarang jejak digital kamu kan kelihatan.
Jangan sombonglah kau, bicara-bicara kritik-kritik kau, you have done nothing.
Atau mungkin the other way round, kau itu juga mencuri waktu kau menjabat.
Kita pejabat-pejabat itu harus berikan contoh seperti Pak Jokowi, dia berikan tauladan.
Menyebutkan kalau yang mengkritik pemerintah Indonesia itu jelek terus, lebih baik pindah gitu dari Indonesia.
Iya, jadi sebenarnya di dalam ini pengalaman saya di pemerintahan ya.
Ketika kita berada di pemerintahan, maka pertanyaan, komentar, kritik itu harus dipandang sebagai proses pembelajaran pada publik.
Ini seperti sekarang nih, saya sedang ditanya sama teman-teman media.
Itu adalah bahan untuk saya jawab, untuk saya harus menjelaskan.
Sehingga rakyat banyak akan mendengar nanti.
Bagaimana kebijakan pemerintah itu penjelasannya lebih lengkap.
Dengan apa? Dengan ada komentar, pertanyaan, kritik, sanggahan.
Di situlah pentingnya kenapa dalam prinsip demokrasi itu ada kebebasan berbicara.
Jadi kalau ada komentar dan kritik.
Ini dijadikan sebagai kesempatan untuk menjelaskan pada publik.
Tapi bukan kemudian yang kritik dari salah.
Kalau enggak, prinsip dasar demokrasi minimal tiga.
Satu, kebebasan berbicara, khususnya mengkritik pemerintah.
Yang kedua adalah pemilu yang adil, jujur, bebas.
Yang ketiga, adanya ruang bagi oposisi.
Jadi memang segalanya sifatnya adalah seimbang.